Konferensi tingkat tinggi G20 menghasilkan 52 kesepakatan.
Yang tertuang dalam G20 Bali Leaders Declaration.
Di mana sejumlah poin penting disepakati terkait perang dan penanganan krisis energi.
Poin inti kesepakatan dalam G20 Bali Leaders Declaration tertuang dalam 17 halaman.
Dengan dokumen deklarasi serta aneks mencapai 1.186 halaman.
Yang berisi 361 list kerjasama dan proyek antara G20 dan mitra untuk dunia.
Pemerintah Indonesia tentunya tidak boleh berpuas diri dan berhenti berupaya.
Karena telah dinilai berhasil dalam menjalankan peran keketuaan G20 tahun 2020.
Perlu langkah selanjutnya sebagaimana menjadi arahan Presiden Republik Indonesia Joko Widodo.
Di mana pemerintah harus terus mengawal dan memastikan keberlanjutan.
Dan implementasi berbagai komitmen dan concrete deliverables.
Yang telah dihasilkan selama keketuaan G20.
Di tingkat nasional, perlu dilakukan koordinasi dan sinergi seluruh kementerian.
Atau lembaga terkait di bawah koordinasi.
Menteri Koordinator Bidang Perekonomian.
Dan Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi.
Mengingat concrete deliverables yang bersifat lintas sektor.
Di tingkat internasional, pemerintah Indonesia juga perlu memastikan.
Concrete deliverables tersebut dapat juga ditindaklanjuti.
Pada presidensi G20 India dan gelaran G20 selanjutnya.

Masih 2,3, kalian sudah 14,7. Iya. Jadi gapnya tinggi sekali lah. Kapan kami mau jadi negara industri dong? Gitu. Dan karena baseline-nya kan 4,5 ton per kapita. Iya, dan ini memang kita semua punya target lah masing-masing, tapi kita masih memerlukan banyak sekali mengeluarkan emisi karena kalau tidak salah sampai 2030 kita masih terus menggenjot pertumbuhan kita. Itu baseline-nya. Ya dong, ya. Ya. Ya, ya, ya. Nah, ini saya mau satu-satu ini karena konkretnya bilateral, ini bilateral yang di G20 disebut ada sekitar 140 proyek dan saya lihat juga kan Pak Luhut langsung follow up dengan khususnya negara-negara mana saja Pak Luhut yang teringat, Wah, banyak kalau banyak, banyak kalau ya, seperti Korea Selatan misalnya. yang paling besar dan di mana-mana saja mereka tertarik untuk menanam. Korea Selatan, apa yang mereka? Kita ada beberapa macam proyek itu banyak sekali itu, ada 4-5 proyek yang konkret. Ya. Nanti bulan Maret kami di Korea Selatan bikin high level dialog untuk tadi eksekusi yang 5 proyek itu. Itu proyeknya proyek apa? Macam-macam, ada seperti Hyundai, ada nanti proyek mengenai lead baterai, ada proyek macam, saya tidak ingat semua. Otomotif.
Itu sudah kita, saya kemarin ketemu juga di Davos sama wakil perdana menterinya dan kita udah bicara tadi itu.
Kita sepakat nanti ketemu di mana, di Seoul untuk mengeksekusi ini. Ini kalau tidak keliru hampir 10 miliar lebih atau.
Dan ini langsung dari bisnis ke Indonesia, bukan G2G lah istilahnya. Jadi sifatnya investasi.
Jadi kita yang menganu atau apa namanya itu jadi umbrellanya lah untuk tadi supaya ini bisa langsung jalan.
Apa peraturan, apa insentif dan sebagainya. Itu yang kita lakukan.
Apakah ada permintaan khusus misalnya dari mereka keringanan?
Sampai hari ini sih semua yang wajar-wajar.
nggak ada yang saya lihat yang
nggak ada yang saya lihat yang

Dan yang menurut saya kan presiden sudah memberikan arahan yang clear.
Kalau negara A bisa memberikan ini, kenapa kita nggak bisa ya? Kita cari aja plus minus sesuai dengan kita kan.
Dalam keadaan seperti sekarang ini mesti gitu, dan posisi Indonesia sekarang ini kan.
Desi sangat baik.
Dan apalagi karena G20 lumayan sukses, ada hasilnya dan juga citra Indonesia saya rasa lebih baik lah.
Nah, selain itu Korea Selatan, apalagi ke China.
Nah, China kan salah satu yang terbesar.

Yang paling besar itu malah Korea Selatan.
Yang dari G20 ya.
Tapi kalau ditambah semua-semua memang China yang paling besar.
Ya ada tadi pekerja sama dalam bidang pertanian, kerjasama dalam bidang ya macam-macam itu ada bisa ada tujuh.
Tapi yang paling besar saya kira yang dari G20 adalah.
Di Korea Selatan. Wah, lebih dari 300-an proyek itu.
Dan mau tidak mau harus direalisasikan.
Kalau bisa direalisasikan bisa makan berapa waktu ke depan?
Ya, kita harus bisa dalam 2 tahun ini harus kita lihat.
Jalan dong.
Jadi jangan nanti sampai kepada G20 di Delhi, kita masih belum mulai, masih tidur.
Jadi Presiden sudah perintahkan, saya nanti kami akan paparkan, akan dirataskan, kemudian langsung dipaparkan semua. Ya.
Tapi sementara itu saya bilang Pak Presiden.
Karena ini sambil jalan Pak, apa yang bisa kita kerjakan, kita kerjain dulu.
Oke, tapi prioritasnya apa?
Karena biasanya ya uang itu sebenarnya kan gampang ya, banyak lah. Sekarang apalagi dari private sector itu kita lihat tuh wah, apalagi untuk renewable, Pak Luhut.
Tapi biasanya.
Apa yang Pak Luhut siapkan dengan teman-teman di Ya, sebenarnya sekarang.
Kementerian untuk Kita lihat ini kan Anda udah bilang tadi renewable energy, itu kan menarik.
Ya, kemarin seperti dengan UAE lah misalnya.
Mereka akhirnya kan masuk kepada geothermal project dari Pertamina. Itu mungkin mau 2,5 gigawatt ya.
Itu bisa mungkin 2,5 miliar atau berapa miliar dolar.
Dan itu kalau itu sekarang udah masuk dan mau di IPO bulan Februari atau Maret ini.
Dan kalau itu di IPO, nama apa Indonesian Sovereign Wealth Fund, INA ini jadi tambah beken lagi.
Dan semua memang kita mau sekarang membuat lebih profesional supaya semua sebanyak mungkin bertahap tentu.
BUMN kita itu masuk melalui INA.
Sehingga orang masuk sini, sehingga profesional.
Jadi akan lebih efisien, akan lebih profesional dan value anunya valuasinya juga makin tinggi.
Yang paling penting juga koordinasi untuk implementasinya dengan kementerian lain, dengan BKPM.
Nah, biasanya kan di situ kan bottlenecknya birokrasi, ternyata ada persyaratan ini, ini.
Dan saya lihat kan investor udah mulai ngantri nih, Pak Luhut.
Ini kan harus dipercepat. Apa Pak Luhut supaya
Semua kata saya kan dinner dengan lebih 30.
Pengusaha-pengusaha luar ya, dari luar yang mau dan sudah investasi di Indonesia.
Untuk kita, mereka mendengarkan dari kita apa sih pemerintah mau lakukan ke depan ini begitu.
Dan semua memberikan anu apa.
Dan feedback dari mereka?
Jadi mereka juga pengen invest di Indonesia lebih banyak gitu.
Ini kan mimpinya Amerika ini, karena mereka mau jadi leader dalam konteks itu.
Sih mana aja sepanjang tidak mengganggu pertumbuhan ekonomi kita.
Jadi saya bilang sama mereka.
Mereka kan seperti mau ngatur.
Saya bilang kalau kau ngatur-ngatur kami nggak mau.
Karena saya tanya tim, kalau kita nggak ikut boleh nggak?
Nggak ada karena ya sudah.
Jadi saya bilang mereka, kita akan nurut.
Sepanjang kami punya pertumbuhan ekonomi tetap jalan.

Dan ADB dan.
Enam proyek bisa yang

Dari multilateral ini.
Memang kan kadang-kadang saya sih jujur ya, jujur. Saya
Terakhir ini kan ada Iya, itu.
Misalnya apa World Bank, World Bank ada negara misalnya Saudi, ada ini, Indonesia kan.
Jadi ya tidak gampang itu.
Ngadepin dua negara aja udah pusing. Jadi.
Tapi lumayan ya 260 miliar. 238 miliar. 238 miliar ini harus direalisasikan. Harus.
Bukan saya katakan enggak, tapi buat saya mana yang gampang dulu dikerjain.
Ya. Karena ini tenaganya, resourcesnya juga staff saya ini udah pada babak belur sekarang ini.
Karena mereka ngerjain, karena yang di pipeline dengan Cina saja.
Sekarang udah 30,9 miliar dolar.
Sampai dengan tahun ini dan tahun depan.
Itu ngerjain itu juga nggak gampang. Ini.
Nanti minggu depan tanggal 27, bukan minggu depan, akhir bulan 27.
Kita udah groundbreaking lagi.
Di Kalimantan Timur. Ya. Nah.
Dan itu sekalian Presiden nanti akan lihat juga mengenai progres kemajuan dari pembangunan petrochemical.
Dan juga aluminium smelter.
Jadi saya kira ya sangat banyak sih. Ya, dan.
Dan harus direalisasikan, harus dilaksanakan.
Udah capek-capek meyakinkan orang, terus kitanya sendiri nanti wah ternyata.
Kurang siap atau proyeknya kurang ini.
Semua itu ujung-ujungnya saya lihat tuh kan eksekusi juga ya.
Kalau bikin di sini baik-baik perencanaannya, eksekutornya harus ada kan.
Dan juga regulasinya supaya ini kan semua cepat.
Tadi Pak Luhut menyebut JETP kan, Just Energy Transition Partnership.
Nah, ini kan yang G20 kita dapat 20 M miliar.
Karena memang pada tahun 2030 mau tidak mau.
Kita jumlah emisi yang dari batubara itu untuk khusus untuk listrik kita kurangi.
Nah, ini tinggi sekali.
Nah, 20 miliar ini saya mau tahu ya.
Bagaimana bentuknya dan kira-kira sebenarnya jumlah dari dana atau anggaran yang diperlukan untuk kita bertransisi energinya.
Tapi pada waktu yang sama itu berapa yang dibutuhkan untuk ini mempensiunkan batu ini coal fired ini. Ya, sebenarnya buat ini nih, Ini.
Pembangkit batubara ini.
Karena kita punya banyak sekali ini.
Ini kan mimpinya Amerika ini.
Karena mereka mau jadi leader dalam konteks kita sih.
Mana aja sepanjang tidak mengganggu pertumbuhan ekonomi kita.
Jadi saya bilang sama mereka.
Mereka kan seperti mau ngatur.
Karena saya tanya tim, kalau kita nggak ikut boleh nggak?
Apa dampaknya? Nggak ada katanya.
Jadi saya bilang mereka, kita akan nurut.
Sepanjang kami punya pertumbuhan ekonomi tetap jalan.
Karena tadi saya berkali-kali.
Mereka sudah baseline 4,5 juta ton.
Dia udah 14,7.
Jadi sama Yellen juga saya beritahu.
Ya unfair dong kalau kau minta begini gitu.
Lah kapan kami jadi negara industri?
Jadi yang saya propose.
Kami tetap masih begini sampai 4,5.
Udah itu kita turun sama-sama.
Jadi apa yang mau dilakukan?
Kita sudah siapin.
Semua udah ada apa namanya itu roadmapnya.
Dan ini power plant, coal power plant mana saja yang mau kita apa namanya early retire.
Dan berapa cost-nya.
Semua sudah ada.
Tinggal di benchmark mereka.
Dan kemudian mana renewable energy.
Semua udah ada.
Terus kau harus kasih bunga uang yang anu dong.
Bunga uang yang murah.
Kau kasih bunga.
Kita tidak mau dong kalau yang gitu-gitu.
Kalau gitu apa what's the benefit for Indonesia? Nah, ya.
nah ya itu
Kita ambil jual lihat.
Saya bicara fair sama mereka.
Dia bilang kalau Anda kasih bunganya sama dengan bunga yang komersial ya lupain aja itu saya bilang.
Tapi mereka tertarik nggak untuk membiayai penutupan ini pembangkit batubara kita?
Karena saya lihat justru mereka lebih tertarik untuk ke yang renewable.
Jadi seperti solar panel.
Tapi apakah dia ada uang itu persoalan lain.
Kalau buat kita, it doesn't make any difference buat kita sih.
Tapi tidak secepat itu.
Karena EV itu kan transportasi itu salah satu penyumbang carbon emission yang paling tinggi kan.
Nah, JETP ini sendiri kan antara negara kan ya Pak.
Itu sebenarnya ada berapa.
Tapi untuk ini paling banyak biasanya investasi itu menanam modal kan dari swasta.
Ya mereka makanya duitnya itu banyak itu kan dari bank-banknya itu tadi.
Mereka yang mengorganisir untuk dapatkan dana itu.
Tapi lagi-lagi tuh Des ya.
Ya, tidak segampang yang kita bayangkan.
Atau mereka bayangkan.
Apanya yang paling sulit sebenarnya?
Apakah mengakses dana.
Funding itu kan.
Kan ada juga kita yang sudah tanda tangan kontrak.
Lah kontrak ini kita batalkan ada masalah legalnya juga.
Jadi kita harus compensate kepada investor tadi.
Kamu lah yang paling berkesan.
Apalagi misalnya kalau pembangkitnya kebanyakan dimiliki oleh China misalnya asing.
Itu bagaimana itu?
Ya, dia suruh deal aja dengan banknya.
Dia suruh bayar.
Karena pembangkit taruhlah yang investasi Cina tapi jetnya.
Makanya saya bilang mulai Des dengan tadi yang nggak ada masalah.
Itu tadi grid.
Grid yang ada di Sulawesi yang belum ada terintegrasi.
Kau bikin sana itu investasi.
Supaya dari sini nanti misalnya geothermal.
Dari sini wind.
Itu bisa dalam satu grid.
Sehingga nanti bisa mereduce.
Coal fire yang di pabrik A.
Coal fire yang di pabrik B dan seterusnya.
Ya, karena kan untuk mempensiunkan kan butuh
Uang ya, Bukan hanya uang, masalah legal juga.
Pemutusan kontrak dan lain sebagainya.
Sepeda motor itu 136 juta ya.
Sepeda motor kalau Anda. Hampir.
Satu orang satu.
71 miliar liter per tahun loh kita consume.
Jadi dampak kepada apa namanya itu emisi itu kan tinggi.
Seperti Jakarta ini kan very dirty ya.
Jadi kalau Jakarta ini mimpi saya sih.
Kalau boleh tuh Jakarta tuh lebih cepat gitu.
Sepeda motor itu.
Supaya betul-betul anunya bagus.
Dan itu tidak bagus pada next generation.
Pak Luhut tadi you mention ya tadi.
Kita sering sekali wah.
Baterai. Nah, ini saya lihat ini tuh wah ranahnya.
Pak Luhut ini, electric vehicle, baterai, dan kita punya.
Yang paling penting itu.
Itu satu sebenarnya EV itu.
Populasi itu dalam 2
Bisa 10%. 10%.
Jadi sepeda motor.
Kalau ini bisa.
Itu dia akan terus bergulir.
Nah, kita mau boost.
Dan kita mulai tahun ini, Pak.
Ada universitas yang mau masuk.
Asal nanti memang dia dari.
Dan segala macam.
Bukan uji emisi lagi sudah listrik.
Ya cost kemudian.
Yang sudah dipakai menjadi.
Bangun yang konversi itu.
Nah, itu juga kan lapangan kerja lagi.
Ya, kita beri subsidi 7 juta itu.
Jadi satu motor.
Kalau kita memilih ingin.
Mengkonversikan itu mendapatkan.
Ya, nanti pergi di pabrik ini.
Nah, pabrik ini nanti yang melakukan itu.
Ini bagaimana nanti bentuk ekosistemnya?
Kebetulan Pak Luhut saya juga baru balik dari Bali.
Ketemu dengan Gubernur Bali.
kalau misalnya tahun dua ribu tiga puluh
Kan Anda punya juga geothermal.
Terus kemudian saya bilang.
Nanti kalau bikin listrik.
Ada dua pilihan.
Ya, kalau bisa Celuk Bawang itu.

Di early retire aja mungkin 10 tahun.
Dari sekarang kan butuh waktu juga.
Kemudian nanti ambil dari.
Dan bisa solar panel juga.
Jadi saya kira Bali itu dalam.
Bisa mereka sekali untuk semua menjadi.
Jadi clean energy sana.
Tapi dari segi investasinya itu bagaimana?
Karena ya seluruh dunia kan sekarang mereka fokus ke EV.
Jadi saya lihat itu demandnya mungkin nanti jauh lebih tinggi daripada supply ya Pak Luhut.
Apalagi makanya harus konversi.
Tapi bagaimana nanti bentuk dari siapa yang akan terpilih?
Indonesia yang paling diuntungkan menurut saya salah satu.
Karena berarti industrinya itu kan berkembang ya.
Ini kan teknologi lithium baterai ini berapa lama sih akan eksis?
Dan habis itu.
Pasti ada teknologi baru kan.
Nah, jadi kita harus bisa jembatan ini.
Itu yang penting.
Orang kan bicara hydrogen.
Tapi teknologi kan seperti.
Jadi yang penting kita kalau dapat teknologi udah bagus, kita speed up.
Tapi untuk EV ini kira-kira siapa difokuskan, investor domestik atau internasional?
Karena mungkin kalau sepeda motor ya bisa lah dikonversikan.
Sepeda motor itu 136 juta ya.
Nah, sepeda motor.
Hampir satu orang satu. Anda lihat tuh
Miliar liter per tahun loh kita consume.
Jadi dampak kepada apa namanya itu emisi itu kan tinggi.
Seperti Jakarta ini kan very dirty ya.
Jadi kalau Jakarta ini mimpi saya sih.
Kalau boleh tuh Jakarta tuh lebih cepat gitu.
Supaya betul-betul anunya bagus.
Dan itu tidak bagus pada next generation.
Tapi ini harusnya dimulai dari pemerintah sendiri.
mobilnya sudah listrik
Tahun ini mau pakai EV semua. Mobilnya sudah listrik.
Tapi itu EV didapatkan.
Karena saya lihat di G20 itu banyak sekali EV.
Itu impor semua tapi kan?
Ya sekarang masih sampai pabriknya jalan kan.
Tapi pabriknya saya kira.
Tengah tahun atau akhir tahun udah jalan tuh semua.
Jadi kita kasih mereka tuh 18 bulan sampai 2 tahun untuk bangun pabriknya.
Sementara itu mereka boleh import dulu.
Insentif untuk itu.
ini dengan tahun depan ya
Tahun depan jadi lumayan lah bisa 1 juta idealnya.
Saya sih kalau bisa lebih cepat.
Lingkungan ini very very important.
Apalagi Jakarta sekarang setelah lepas PPKM kayaknya polusinya semakin parah loh, Pak.
Makanya investasi bisa dikatakan mungkin 1 tahun 2 tahun ke depan ini fokusnya memang ke investasi yang berkaitan dengan lingkungan.
Ini temannya Pak Luhut.
Elon Musk, nah gimana? Karena hasil dari Ini kan kita masih
NDA ya dengan mereka.
Jadi saya juga nggak bisa disclose semua.
Tapi yang saya boleh katakan.
Kita itu sekarang masih tetap very intensive discussion dengan mereka dan.
Sudah kayaknya mengerucut sih.
jadi apa dia
Jadi apa dia akan berinvestasi di Indonesia, bikin pabrik Tesla di sini?
Kita harap begitu.
Ya sampai hari ini begitu anu pembicaranya.
Tapi belum ada yang ditandatangan, belum ada yang.
Belum, belum, belum.
Ya, kita kalau besok itu jalan.
Saya berharap mungkin 2 minggu kemudian timnya datang kemari.
Ya, kita lihat setelah itu.
Nanti ya mudah mudahan ini kita harus ketemu juga.
Karena kelihatannya lagi masalah.
Memiliki masalah juga ya.
Elon Musk dengan Twitternya dan lain.
Perkawanan itu deskan situ orang lagi susah.
Jangan kita terus.
Tapi dia tertarik ke ini dengan Indonesia.
Udah pernah deh ke Indonesia, Pak Luhut?
Tadinya mau ke Indonesia itu gara-gara dia punya persoalan Twitternya.
Dia nggak jadi lagi ke.
Harusnya kan di G20 dia hadir ya.
Akhirnya dia zoom kan.
Iya, ini orang terkaya yang di dunia.
Tapi Pak Luhut mengenai baterai.
Nah, ini salah satu lagi bagaimana roadmap untuk apalagi Indonesia.

Mimpinya.
Kira kita sekarang baterai ini sudah dengan CATL.
Kan sudah tanda tangan, jadi MIND ID.
Jadi menurut hemat saya tinggal soal time. Anu.
Timetable-nya aja kita penuhi.
Dan saya berharap sih akhir tahun 2000.
Kita sudah produksi our own lithium battery.
Itu di mana mana saja nanti ini lokasi untuk?
Bisa di Jawa, bisa nanti di mana?
Tapi saya most likely di Jawa karena pabrik mobilnya di sini.
Jadi kan costnya lebih murah.
Tapi kita memang bisa ya ini dengan.
Yang dibutuhkan litiumnya.
Makanya saya kemarin juga pergi di mana?
Ke Afrika salah satu itu.
Dan nanti minggu depan ke mana? Ke Australia juga dalam konteks itu.
Kita Presiden perintahkan bahwa kita membangun South-South Cooperation.
Dan saya ketemu.
Presiden Ruto di mana? Di Kenya.
Kenya, kemudian Presiden Felix di mana Kongo.
Dan Presiden Didi di mana, di Zimbabwe.
Dan mereka menerima saya itu luar biasa karena Indonesia.
Jadi Indonesia ini buat mereka sangat penting.
Karena kita hampir tidak pernah pejabat high level government Indonesia itu.
Satu delegasi datang untuk membuat kerjasama.
Mungkin tidak pernah.
Jadi ini pertama kalinya ya?
Mereka ingin berinvestasi di Indonesia atau kita yang berinvestasi?
Jadi dia ingin menyontoh model kita dengan Cina.
Menurut saya kan Cina itu baik.
Tapi baik karena kita juga jelas.
Ya, mereka bilang kok ke kalian bisa, kok kami enggak gitu loh.
Ya udah, contoh model kami aja.
Jadi kayak gitu.
Kita orang Indonesia, entah dia pengamat,
Entah dia pernah di pemerintah atau belum pernah di pemerintah.
Nggak usah terlalu banyak.
Berkomentar kalau belum tahu ceritanya secara utuh gitu.
Itu aja saya titip.
Karena itu kan merugikan kita sendiri semua.
Karena semua itu ada waktunya.
Pak Jokowi lagi melaksanakan, udah kita dukung aja. Nanti Pak Jokowi selesai termnya, ya kita dukung lagi. Supaya negeri kita tetap jalan gitu. Kepemimpinan Indonesia telah berhasil menghasilkan deklarasi pemimpin G20. Penyelenggaraan presidensi G20 Indonesia telah sukses dilaksanakan meski di tengah krisis multidimensi dan pemulihan ekonomi dunia yang tidak merata akibat pandemi COVID-19. Selain itu, di tengah kondisi geopolitik yang menyebabkan kerawanan
nanti pak jokowi selesai termnya ya kita dukung lagi
Perkembangan menuju pembangunan yang berkelanjutan. Deklarasi Bali dicapai melalui konsensus. Deklarasi ini telah menyepakati sejumlah komitmen strategis dan concrete deliverables. Concrete deliverables merupakan
Rangkaian kegiatan presidensi G20 Indonesia.
Telah dimulai pada 1 Desember 2000.
Hingga puncaknya konferensi tingkat tinggi.
Yang diselenggarakan pada 15 hingga 16 November 2022 di Bali.
Kontribusi seluruh pihak menyukseskan presidensi G20.
Baik melalui working group maupun engagement group.
Memberikan solusi nyata bagi permasalahan global.
Kalau kita lihat tadi dunia ini kan semakin kompleks, apalagi Amerika Serikat sama China, mereka berseteru lah.
Dan ini dua-duanya adalah ini partner kita ya untuk perdagangan dan investasi.
Pak Luhut, ini bagaimana mengambil momentum kesempatan ini ketika apalagi dunia lagi agak resesi, masalah krisis.
Kita di mana bisa menggaet ya dari semua pihak?
Sekarang itu dia saya lihat Indonesia itu pada posisi apa namanya itu gadis cantik.
Yang orang, semua orang tuh melihat, eh, ternyata Indonesia ini something gitu loh.
Yang tadinya kita anggap wah negara antah berantah, tapi itu mulai dari COVID.
Indonesia itu kok paling hebat nanganin COVID.
And secara simultan dengan ekonominya juga bisa di-handle dengan baik gitu.
Nah, mereka lihat Pak Jokowi gitu ya, presiden gitu.
Jadi saya pikir ya memang momentum Indonesia bagus.
Nah, yang saya titip, kita orang Indonesia, entah dia pengamat, entah dia pernah di pemerintah atau belum pernah di pemerintah.
Tidak usah terlalu banyak berkomentar kalau belum tahu ceritanya secara utuh gitu.
Itu aja saya titip.
Karena itu kan merugikan kita sendiri semua.
Karena semua itu ada waktunya.
Jadi sekarang Pak Jokowi lagi melaksanakan, udah kita dukung aja.
Nanti Pak Jokowi selesai termnya, ya kita dukung lagi.
Supaya negeri kita tetap jalan gitu.
Jadi jangan kita politisasi, yang akhirnya merugikan negara.
Mungkin menguntungkan dia dari aspek politik kepentingan dia.
Tapi kalau kita melihat international interest, menurut hemat saya sih jangan.
Mungkin kalau ngeritik pakai bahasa Indonesia aja supaya orang asing nggak ngerti kan.
Pakai bahasa Inggris.
Mereka juga tahu nggak bisa bahasa Indonesia, Pak Luhut.
Tapi ini kembali ke trading partner kita.
Dan karena ini kan istilahnya kan gadis cantik banyak sekali yang melirik.
Punya dong yang favorit favorit.
Nah, Pak Luhut saya lihat sering sekali ke Amerika Serikat.
Tapi ke China juga sering ya?
Apa lagunya pas ke Amerika dan apa lagunya pas ke China untuk bawa Indonesia ini?
Kita ini kan apa namanya, yang penting seperti Presiden bilang.
Itu yang harus pertama kita terus sampaikan bahwa kalian kalau sama kami harus equal loh.
Jangan kau look down kita.
Emang ada yang berani lockdown?
Ada lah.
Dulu kan menganggap Indonesia ini kan dulu ecek-ecek gitu.
Tapi kita buktiin waktu COVID dan penanganan ekonomi begitu bagus.

Kalau mau datang investasi, datang.
Kami ada empat pilar ekonomi kami.
Yang kedua tadi digitalisasi.
Kita di mana semua membuat negara ini jadi lebih efisien.
Apa namanya, government system itu through digitalisasi juga.
Jalan, kemudian batu bara semua.
Kelapa sawit, semua kita digitalisasi.
Jadi ini efisiensi orang suka lupa.
Orang juga suka bilang apa kalau saya katakan ya akan OTT akan kurang, orang pada ribut.
Kenapa sih ribut?
Lah emang tujuan kita makin negara-negara yang maju.
Nggak ada orang yang di OTT.
Kenapa? Sistemnya udah bagus.
Kita membangun ekosistem yang bagus.
Kan pada dasarnya manusia itu punya sifat baik dan jahat kan.
Ya, tergantung peluangnya. Ya, makanya ada.
Makanya ada agama.
Sudah agama ada, nggak cukup, bikin lagi tadi undang-undang peraturan.
Ini.
Ini nggak cukup, sekarang ada teknologi.
Nah, dengan teknologi ini hampir tidak mungkin kayaknya orang mencuri lagi.
Kita harapkan begitu.
Ya, kita harapkan begitu, tapi saya lihat ini the Corruption Perception Index kita terakhir.
Perception. Tapi perception tuh sekarang tuh reality loh, Pak Luhut.
Dari 38 negara.
Ya, perception mengenai itu.
Karena dari kita sendiri bicara, coba bicara mengenai Sambo, terus saja mengenai Sambo.
Kita harus hati-hati melihat itu.
Iya, tapi like I said, sekarang dengan adanya sosmed dan lain sebagainya itu perception itu justru yang tapi kita.
Introspeksi juga kan Pak Luhut bahwa.
Mengatakan saya.
Karena pasti perception ini kan ada dampaknya kan terhadap investor asing melihat Indonesia.
Enggak. Juga.
Sekarang tadi malam ya buktinya.
Kita cinta untuk investasi.
Kami saya udah investasi.
Ya, itu yang mungkin ada ininya juga.
Kita juga harus pintar-pintar bernegosiasi sama.
Ini juga tidak sempurna.
Jadi jangan, don't get me wrong saya bilang.
Negeri ini juga banyak kurangnya.
Tapi kami juga memberikan service.
Ada sekarang sampai hari ini yang Anda punya masalah, you let me know.
Terus mereka bilang apa? Nggak ada yang berani.
Oke, strategi ya investasi.
ini target untuk tahun dua ribu dua puluh tiga
2023 ada angka nggak di kepala?
kita kan ada seribu dua ratus seribu empat ratus triliun
Triliun. Oke, paling besar dari mana?
Ya, kita lihat masih Singapura, China, ya Singapura.
Singapura itu ya Cina juga lah.
Negara-negara itu Amerika.
Mereka lebih ke masih kayak ini?
Sekarang mereka lihat itu pharmaceutical besar.
Kita sekarang alkes kita.
Dulu kan waktu karena COVID ini kita belajar.
Kita kan percaya global supply chain itu.
Nah, ini memberikan investasi besar.
Pharmaceutical. Ya, pharmaceutical.
Terus kemudian juga apa namanya obat-obat.
Kemudian juga apa, oh, ya tadi industri.
Sekarang kita bicara ini anu des.
Kan kemarin iron steel, lithium baterai.
Lah sekarang iron steel ini kan bisa bikin garpu.
Banyak itu kan itu kerjaan UMKM.
Selama ini kita import dari Pakistan.
Materialnya dari kita juga.
Lah, saya bilang kemarin sama India ini yang datang, investor India si Sri siapa namanya, Sri apa itu.
Karena dia masuk di lapangan terbang Kertajati.
Nah, itu aja kau bikin di sana gitu.
Materialnya ada di kami.
Alat suntik, apa jarum suntik.
Ya, kenapa mesti datang bikin di sana?
Bikin sini kan costnya lebih murah.
Jadi kita mesti teliti nanti apa Des melihat ke satu-satu yang kecil-kecil.
Yang lebih sekarang lebih ke manufacturing ya.
Jadi kita menurut saya sekarang sudah masuk pada era industrialisasi.
Contohnya kita kelapa sawit.
Dan selama ini kan memang sangat tergantung dan harganya juga kita diuntungkan oleh harga komoditas yang melambung.
Tapi katanya tahun ini.
Harga harga komoditas mungkin akan lebih normal lah.
Plan untuk hilirisasi.
Tadi kan saya sudah bilang tadi hilirisasi satu ya.
Kedua tadi digitalisasi ini.
Ya, seperti tadi kelapa sawit, apa semua.
Kelapa sawit itu, Des, hanya 7 juta hektar sekian yang dipajakin.
Yang kan kita sekarang ketemukan 18,8 juta hektar.
Yang 11 juta ini belum dipajakin ini.
Lah ini pajaknya berarti hampir 2,5 kali lipat.
Sekarang lagi kita kerjain nih.
Kita kerjain semua.
Jadi yang ngeritik-ngeritik itu jangan ngomong gitu.
Di ini berpuluh-puluh tahun nggak ada yang lihat.
Kita mau nyari cara, saya lapor.
Nggak usah lah Pak, kita nyari administrasi aja.
Walau bawa dihukum nanti beranu lagi tuh.
Saya bilang seperti BLB masa sekian puluh tahun nggak beres-beres.
Ini kita bikin anu aja administrasi.
Kau bayar kalau karena kau buat salah.
Kalau kau tidak mau bayar, diambil oleh pemerintah.
Kalau kau bawa ke hukum, kita nih 10 pengacara bisa 15 pikiran kan.
Jadi make it simple.
Oke, tapi dari segi produk-produk yang bisa diinvestasi khususnya untuk hilirisasi.
Banyak, Des. Banyak sekali, Des.
Dan apakah memang ini orang memang tertarik ya untuk di situ?
Iya, tertarik lah, tertarik lah.
Kemudian sekarang darah manusia yang bisa dibikin apa jadi obat lagi kan.
Sekarang udah dapat izinnya.
Dan kita bisa buat, dan rakyat kita 282 juta.
Nah, itu kan banyak. Iya.
Ngapain kita import plasma darah?
Nah, ini kan pangan kita apalagi.
Memang nih Des, pangan itu memang kita menurut saya tidak ada program pertanian yang masif kan.
Kita kecil-kecil semua.
Tapi sekarang kita mulai bikin ada apa namanya itu pertanian yang bisa mungkin 100, 200 hektar sehingga pekerjaannya lebih efisien.
Nah, itu jadi koperasi sendiri gitu.
Yang kedua, kita tidak pernah membuat bibit.
Selalu import bibit.
Sekarang kita punya research.
Dengan Karena kita harus beli patennya kan.
Sudah, itu Beijing Genomic Institute kerjasama sama kita.
Xinjiang University kerjasama sama kita.
Illumina dari Amerika di San Diego untuk tadi juga genomik kerjasama kita.
Sekarang research itu di Danau Toba kita berharap akan mulai bekerja mungkin ya tengah tahun ini.
Dan kalau itu jalan mungkin dalam 3 tahun ke depan kita sudah bisa memproduksi bibit-bibit yang berkualitas, yieldnya yang tinggi.
Dan itu saya kira akan sangat sangat membantu masalah ketahanan pangan kita.
Iya, apalagi sekarang kan dunia kan dihadapi oleh krisis pangan, harusnya Indonesia jadi lumbung untuk menyediakan ini semua.
Jadi orang selalu pikir karena jabatan saya begini terus langsung korupsi.
Sekarang mau korupsi itu di mana kan bisa ketahuan semua.
Nggak mungkin lah kita anukan apa namanya.
Dan saya pribadi, ya saya pengen ingin menyelesaikan tugas saya dengan baik.
Saya tidak mau ada.
Cacat karena saya ya melakukan suatu hal yang tidak benar.
Itu saya kira sebagai seorang perwira, perwira Kopassus lagi, saya nggak mau mempermalukan anak-anak buah saya.
Yang sudah gugur ataupun yang masih hidup sekarang ini, mantan komandannya tidak melakukan tugasnya dengan benar. Itu satu janji yang ya saya terus terang. Harus jadi contoh yang baik ya, karena.

Kira-kira yang ingin di-achieve oleh khususnya Kementerian Pak Luhut apa Sebenarnya kan kalau
Kita theoretically kan pemerintah.
Rapat semua di kementerian.
Yang di bawah saya men-list down.
Sudah sih, sudah dibuatin. Apa yang
Harus kita selesaikan supaya.
Jangan ada yang mangkrak, istilah mangkrak itu.
Atau dibuat multi years gitu.
Nah, ya kita.
Pengen ini jadi sistem.
Yang nanti tinggal diterusin oleh.
Pemerintahan yang akan datang. Jadi.
Saya pikir harus begitu bekerja. Jadi.
Kami rapat yang ketiga.
Ini nanti minggu depan.
Jadi ini implementasi, eksekusi.
Tapi juga ini dengan adanya.
Anggaran yang memang sudah.
Dijanjikan ini harus di follow up terus ya.
Oh yes, Biasanya kan.
Modal di sini dan ternyata. Ada kita.
Ada ya.
Jangan takabur ya, nggak takabur, tapi.
Saya nggak lihat sih ada masalah itu.
Kecepatan kita harus bisa dengan jumlah.
Keinginan orang untuk investasi di Indonesia.
Dan UMKM kita, Pak Luhut ini.
Banyak sekali. Justru kekuatan kita di
UMKM tadi. Saya sudah sebutkan tadi.
Hilirisasi, sawit efisiensi, harga.
Komoditas dan satu dana desa ini.
Dana desa ini super hebat itu.
Tentu Presiden Jokowi yang mengeksekusi.
Pelaksanaan undang-undang dana desa ini.
Dan itu saya pikir yang membuat kita.
Misalnya waktu harga BBM naik.
Yang demo kan itu-itu aja.
Kalau di pedesaan semua kan happy karena dia.
Punya duit hampir 1 miliar.
Tiap desa tergantung.
Desanya besar bagaimana?
Sehingga kegiatan ekonomi di pedesaan itu jalan.
Iya, kan demosi bagian dari demokrasi.
Udah nggak harus nggak kaget.
Jangan demonstrasi itu jadi anu.
Nah, terakhir Indonesia ketua ASEAN.
Tahun ini Sita sebagaimana?
Kompetitif dibandingkan dengan Vietnam.
Kita pengalaman G20 udah bagus sekali.
Dan negara-negara ASEAN ini.
melihatnya kita melihatnya kita melihatnya
kita melihat indonesia sebagai big brother
Dan Indonesia Pak Jokowi sebagai.
Pak Presiden mampu memainkan.
Perannya dengan baik.
Yang dulu ada juga orang.
Meragukan peran Pak Jokowi.
Gitu ya. Tapi ternyata beliau membuktikan jauh lebih bagus.
Daripada apa yang dibandingkan yang lalu-lalu.
Kalau saya boleh bilang.
Tapi sebagai negara bagaimana Pak Luhut kita?
Dengan negara negara tetangga.
Apalagi Vietnam, Thailand.
Yang merupakan destinasi penanaman modal juga.
Bagus. Kita.
Bersaing dengan mereka, ya fairness saja.
Kita harus lebih efisien.
Makanya presiden itu.
Membuat sederhana aja.
Kita benchmarknya seperti EV.
Wah, saya bilang studi-studi apa sih?
Studi aja Vietnam, apa yang dia berikan kita lihat.
Tak, tak, tak, tak, adjust sedikit.
Kita berikan sama.
Kita punya semua material di sini.
Kita pasti menang.
Asal negara ini diurus dan dikelola dengan baik gitu kan.
Asal jangan ada conflict of interest.
Iya, asal jangan ada korupsi.
Jadi orang selalu pikir.
Karena jabatan saya begini.
Terus langsung.
Sekarang mau korupsi itu di mana?
Kan bisa ketahuan semua.
Dan saya ketemu.
Nggak mungkin lah kita anukan apa namanya.
Dan saya pribadi.
Saya pengen ingin menyelesaikan tugas saya dengan baik.
Saya tidak mau ada.
Melakukan suatu hal yang tidak benar.
Itu saya kira.
Sebagai seorang perwira.
Saya nggak mau mempermalukan.
Anak-anak buah saya yang sudah gugur.
Ataupun yang masih hidup sekarang ini.
Tidak melakukan tugasnya dengan benar. Itu.
Itu janji yang.
Saya terus terang.
Harus jadi contoh yang baik ya, karena.
Anu apa selalu saya pegang.
Luar biasa, Pak Luhut.
Mobil listriknya seluruh kementerian ini.
Sudah ada berapa sekarang?
Ini sudah dilengkapi dengan charger.
Semua ini pakai.
Anu udah akan jalan semua itu.
Paralel semua jalan.
Dan kantornya sudah green building.
It's okay.
Ini sementara orang ragu.
Nggak usah ragu.
Akan jadi Indonesia tukang sunglap.
Yang paling. Pak Luhut, terima kasih banyak.
Kita tunggu lagi ini realisasi.
Dan implementasi dari segala macam.
Investasi yang dijanjikan.
Kita ingin tentu saja pertumbuhan tetap tercapai.
Demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Terima kasih juga atas perhatian Anda.
Menyaksikan acara ini di.
Cnnindonesia.com dan juga di YouTube.
Sampai jumpa. Take care. Bye bye. Terima kasih. Terima kasih. Thank you.